Kementerian Pertanian melalui Balai Besar Karantina Pertanian Tanjung Priok.
Berkolaborasi dengan Kepolisian Republik Indonesia dan Pemprov DKI Jakarta.
Meluncurkan kegiatan Gebyar Ekspor Komoditas Pertanian 2022.
Kegiatan yang bertemakan sinergi pengawalan dalam mewujudkan pertanian berkelanjutan dan mendunia ini.
Dilaksanakan serentak di 34 provinsi.
Untuk wilayah Jakarta, diselenggarakan di Pelabuhan Jakarta International Container Terminal JICT Tanjung Priok pada Jumat pagi.
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria mengatakan.
Menurut data statistik DKI, terdapat 333 eksportir dari 32 provinsi melakukan kegiatan ekspor melalui Pelabuhan Tanjung Priok.
Selama 2020, tercatat nilai.
Ekspor 130 jenis komoditas pertanian yang diekspor ke 71 negara dari Pelabuhan Tanjung Priok mencapai
2 triliun rupiah. Bangga sampai hari ini Pelabuhan Tanjung Priok menjadi pelabuhan yang terbesar, terbaik dan utama, dan mendukung ekspor Jakarta dan juga Indonesia ke 71 negara.
Dan tadi kami sudah mendapatkan penjelasan dan paparan.
Depan.
Pelabuhan ini akan terus dikembangkan, ditingkatkan, disiapkan berbagai perbaikan-perbaikan dan optimalisasi.
Termasuk jalannya, transportasinya akan dibuat jalan tol khusus, sehingga proses keluar masuk barang lebih cepat, lebih mudah.
Kepala Balai Besar Karantina Pertanian Tanjung Priok Hasrul mengatakan.
Meski Jakarta bukan merupakan sentra produksi pertanian.
Tapi prosentase ekspor komoditas pertanian.
Justru kita melihat trennya sekarang di berbagai daerah ya, bukan cuma di DKI, itu meningkat.
Cuman memang yang paling banyak dicari adalah komoditas-komoditas rempah yang untuk bisa dijadikan obat-obatan buat apa namanya untuk.
Mengatasi COVID itu sendiri.
Itu yang paling banyak selama pandemi ya, apa namanya, yang terjadi kurang tahun 2020 dan 2021.
Jadi komoditas-komoditas yang bisa dijadikan obat, bahan-bahan rempah seperti itu.
Hasrul menambahkan, perolehan yang telah dicapai selama ini dapat membawa optimisme dan angin segar di tahun 2022.
Salah satunya akan tumbuh banyak lapangan pekerjaan baru bagi warga DKI dan daerah penyangga.
Dengan diberikannya pelonggaran dan kemudahan perizinan kegiatan ekspor termasuk logistik oleh pemerintah.
Akan membuat pelaksanaan ekspor komoditas pertanian menjadi lebih mudah dan dapat menambah devisa negara.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.